Kini restoran bukan hanya tempat untuk makan.
Melainkan juga tempat untuk berkumpul dan berfoto ria bersama orang-orang tersayang.
Di Jakarta ada dua restoran yang akan membawa Anda ke Jepang dengan makanan dan dekorasinya.
Berlokasi dekat stasiun MRT Haji Nawi, Jakarta Selatan, Little Japan dibangun pada pertengahan tahun 2020.
Anda harus melewati gang kecil di tengah bangunan ruko untuk menemukan Little Japan.
Menurut saya paling deket lah ya, paling mudah menceritakan vibe-nya gitu.
Kita pun juga udah kenal makanan Jepangnya.
Terus juga karena konsep.
Gangnya itu sangat dekat lah sama orang Jepang dengan depan MRT-nya ini juga.
Bahwa orang-orang kita memang senang lah jalan-jalan gitu kan.
Makanya kita sediakan props dan juga eksterior yang bertema Jepang.
Biar mereka juga seneng lah jalan-jalan ke sini untuk mereka bisa ambil foto-foto lah buat sosial media mereka.
Di sini Anda bisa mencicipi masakan mie kuah khas Jepang, yaitu ramen.
Menyajikan beragam ramen dengan kisaran harga Rp40 hingga Rp55 ribu.
Ini dia ramen yang Anda bisa temukan di Little Japan.
Hari ini saya memesan dua ramen, satu yang pedas, satu yang tidak pedas.
Dua-duanya menggunakan topping daging dan telur.
Nah, semua kuliner atau masakan yang dijual di Little Japan bersifat halal.
Nah, jika belum puas jalan-jalan ke negeri Sakura,
Anda juga bisa mengunjungi Irotikai yang menjual sate khas Jepang yakitori.
Restoran ini dihiasi dengan lampu-lampu neon yang identik dengan ibu kota Tokyo.
Awalnya kita ngambil neon design karena kita melihat dari Jepang itu kebanyakan kalau yang anak-anak mudanya.
Itu pasti konsepnya itu neon-neon.
Jadi kita pengen bawa dari konsep neon Jepang itu ke Jakarta.
Jadi bukan cuma dari produknya aja, tapi dari ambience-nya juga kita pengen kayak lebih Jepang gitu untuk dari ambience-nya. Gitu.
Sebelum membuka restoran di kawasan Jakarta Selatan, Irotikai merupakan usaha makanan kaki lima.
Apa ya, ini rasanya nggak berubah dari dulu.
Karena aku ngikutin dia dari
Zaman masih di gerobak, terus akhirnya punya kafe seperti ini.
Rasanya nggak berubah, tetap enak.
Nggak bikin enek, jadi tuh bikin pengen terus-terusan ke sini.
Irotikai menjual beragam jenis yakitori, olahan daging ayam dan sapi.
Yang dijual dengan kisaran harga 7 hingga 30 ribu rupiah per tusuknya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jakarta.